Sejumlah tempat pemungutan suara di Jawa Timur diputuskan harus menggelar pemungutan suara ulang.
Hal ini dilakukan setelah ditemukan adanya satu orang yang memilih lebih dari satu kali dan tidak memenuhi persyaratan.
Pemungutan ulang ini sesuai rekomendasi Badan Pengawas Pemilu Bawaslu Jawa Timur.
Ada empat tempat pemungutan suara TPS di empat daerah yang harus menggelar pemungutan suara ulang.
Satu TPS di Bangkalan untuk pemilihan bupati sudah menggelar pemungutan ulang pada 28 Juni lalu.
Sedangkan 3 TPS di Surabaya, Jombang, dan Kota Blitar digelar pada 1 Juli.
Kasus adanya pemilih yang mencoblos lebih dari satu kali di Surabaya terjadi di TPS 49 Manukan Kulon.
Pasangan suami istri diketahui mencoblos di dua TPS dengan bekal formulir C6.
Kasus yang lebih banyak terjadi di Kota Blitar, di mana 12 orang yang tak memenuhi persyaratan diizinkan mencoblos.
Adapun yang terjadi di Jombang, yakni kelebihan jumlah surat suara.
Anggota Bawaslu Jawa Timur Aan Kunaifi mengatakan rekomendasi pemungutan suara ulang ini diputuskan sesuai dengan aturan.
Terkait adanya unsur pidana pemilu, ia menyerahkan sepenuhnya kepada kepolisian.
Pasalnya perlu pengungkapan motif dalam pelanggaran tersebut untuk mengetahui apakah peristiwa ini terstruktur atau tidak.
Jadi tetap kami menindaklanjutinya sebagaimana penanganan pelanggaran pidana pemilihan.
Namun nanti yang berkaitan dengan motif, apakah ada kesengajaan atau kemudian memang karena murni ketidaktahuan dan lain sebagainya, itu biar pihak kepolisian.
Kemudian setelah rekomendasi dari pengawas terpenuhi alat buktinya, maka pihak kepolisian yang memutuskan itu untuk mendalami lebih lanjut.
Apakah murni memang kan ketidaktahuan dan lain sebagainya itu.
Tapi secara prinsip proses itu merupakan tindakan pidana pemilihan dan harus ditindaklanjuti semacam itu.